Daftar sekarang juga.
Mudah mudahan Akang teh bisa membahagiakan Mimin.
Bisa menghidupi Mimin, gak bikin Mimin menderita.
Asal selalu bersama Kang Cuy mah.
Mimin gak akan menderita, Kang.
Akang teh pulang dulu.
Febri teh jangan terlalu keras sama bapak, sayang.
Bapak mah sayang banget sama Febri.
Kalau kadang Bapak mudah tersinggung, Febri harus paham.
Bapak kan seharusnya kepala rumah tangga.
Tapi kondisi yang harus.
Memaksa ibu berangkat.
Bapak tinggal di rumah, urus rumah, urus Febri.
Itu gak mudah buat Bapak.
Febri pikir bapak teh gak tersiksa.
Setiap bulan teh harus ngantri di ATM, nunggu transferan, dan belum lagi dilihatin orang-orang.
Bapak pasti malu.
Tapi kan Bapak nggak bisa berbuat apa-apa.
Sebenarnya ibu teh juga gak mau lihat bapak masak buat Om Koswara.
Tapi mau bagaimana?
Kalaupun bapak marah, itu teh bukan marah sama ibu.
Juga bukan marah sama Febri.
Tapi bapak teh marah sama dirinya sendiri.
Karena Bapak merasa nggak berdaya.
Ibu tahu itu.
Febri, jangan ngelawan sama bapak ya.
Ya udah, dilanjut nyapunya.
Kang Cuy teh diminta kerja di kantornya Cuyoyo.
Ini juga sudah mulai katanya.
Kunci kantornya aja suruh Akang yang megang.
Tapi buka resmi kantornya sih Kang Cuy belum tahu.
Mimin teh seneng banget.
Saat kita menikah, Kang Encuy udah punya kerjaan.
Mudah-mudahan Akang teh bisa membahagiakan Mimin.
Bisa menghidupi Mimin.
Asal selalu bersama Kang Cuy mah, Mimin gak akan menderita, Kang.
Akang teh pulang dulu ya.
Takut kemaleman di jalan.
Sebentar ya, Mimin panggil ama sama apa.
Iya cuy, nggak makan dulu.
Masih kenyang ama.
Cuy teh belum lebaran sama tetangga di Ciraos.
Takut kemaleman di jalan.
Ya.
Sudah kalau begitu.
Ya udah Pak, Ama, kita pulang dulu.
Salam ya buat orang Ciraos.
Ingat-ingat lagi, Doi, di mana, Doi?
Ya saya lupa, Ceng, rumahnya di mana ya?
Thank you.
ya rumahnya dimana ya
Berdua sama suami, Kang.
Saya lagi dapat masalah.
Ini Kang, di daerah sini teh ada montir nggak ya?
Ada Kang di sana?
Akang teh, maaf.
Ya bisa lah.
Alhamdulillah. Sebentarnya Kang nya.
Ketemu yang punya ember, Ceng.
Ini yang punya embernya, Ceng.
Bukan, ini teh montirnya.
Terus yang punya ember ini siapa, Ceng?
udah yang penting mobil aja dulu
Ember mah belakangan.
Cek, sana dulu nya.
Dulu saya banyak salah sama Cece.
Saya baru ingat.
Saya hampir membakar warung Cece.
Saya tahu sampai saat ini Cece masih takut sama saya.
Biar di sini saja.
Kalau gitu saya buatkan minuman dulu.
Makin senewan saya melihat tingkah kalian bertiga.
Atau masuk kasus apa saya?
Kang, ada HP Advan G1 nggak? Ada, Neng. Sebentar ya.
Ini HP-nya, Neng. Kalau
Jadi langsung saya buka kardusnya.
Ih, jadi atuh Kang.